Wali Kota Batu, Jawa Timur Edi Rumpoko dan dua terduga pelaku suap lainnya Minggu dini hari.
Tiba di gedung Komisi Pemberantasan Korupsi Jakarta.
Satu persatu para terduga keluar dari mobil dan langsung digiring oleh petugas masuk ke dalam gedung KPK.
Edi langsung digiring menaiki tangga menuju lantai 2, tempat ruang pemeriksaan penyidik dengan membawa sebuah tas koper.
Sementara dua orang terduga suap lainnya berinisial P dan ES enggan berkomentar apa pun.
Para terduga kasus suap ini akan menjalani pemeriksaan intensif selama 1 kali 24 jam untuk menentukan status mereka sebagai tersangka atau hanya berstatus sebagai saksi.
Hingga Minggu dini hari, pihak KPK belum menyampaikan keterangan resmi terkait dengan OTT yang menjerat Wali Kota Batu tersebut.
Dan langsung kami ajak Anda untuk bergabung ke gedung KPK Jakarta.
Saat ini KPK tengah menggelar konferensi pers terkait dengan operasi tangkap tangan yang dilakukan terhadap Wali Kota Batu, Eddy Rumpoko, pada Sabtu siang kemarin. Terima kasih, Febri. Hari ini kami kembali untuk mengumumkan beberapa hal, salah satunya yaitu yang berhubungan dengan operasi tangkap tangan yang dilakukan kemarin oleh
Jawa Timur yang beberapa kegiatan OTT terakhir ini banyak sekali memberikan bantuan pengamanan kepada pihak-pihak KPK, termasuk OTT yang dilaksanakan kemarin di Batu Malang.
Adapun kronologi tentang OTT yang dilakukan di Malang adalah sebagai berikut.
Satu, bahwa dalam OTT tersebut KPK mengamankan 5 orang, yaitu ERP, Wali Kota Batu, EDS, Kepala Bagian ULP Pemerintah Kota Batu, FHL,
Dan ZE, Kepala BKAD Kota Batu, dan Y, supir Wali Kota Batu.
Kronologisnya adalah sebagai berikut.
Sabtu siang 16 September sekitar pukul 12, PHL yang berprofesi sebagai pengusaha bertemu dengan
DS, Kabag ULP Pemkot Batu, di sebuah restoran di hotel milik FHL di daerah Batu.
Keduanya kemudian menuju parkiran dan saat itu diduga terjadi penyerahan uang sejumlah 100 juta dari PHL kepada EDS.
Sekitar 30 menit kemudian, diduga FHL.
Bergerak menuju rumah dinas Wali Kota Batu untuk menyerahkan uang sebesar 200 juta dalam pecahan 50.000 yang dibungkus kertas koran dalam tas kertas atau paper bag.
Tim KPK kemudian mengamankan keduanya bersama Y, supir wali kota.
Beserta uang 200 juta.
Ketiganya kemudian dibawa tim ke Polda Jatim untuk menjalani pemeriksaan awal.
Tim lainnya mengikuti EDS dan mengamankan EDS sekitar pukul 16 waktu Indonesia Barat di sebuah jalan di daerah Batu.
Dari tangan EDS.
Diamankan uang 100 juta yang dibungkus kertas koran dan dalam tas kertas paper bag yang mirip atau sama dengan yang diserahkan kepada wali kota.
Pada tempat yang terpisah, tim KPK juga mengamankan ZE di rumahnya sekitar pukul 16.
00 waktu Indonesia Barat.
Tim kemudian membawa ZE ke Pemkot Batu untuk dilakukan pemeriksaan awal.
Sekitar pukul 01 dini hari, tim KPK bersama tiga orang yang diamankan.
Yaitu ERP, FHL, dan EDS diterbangkan ke Jakarta untuk pemeriksaan lanjutan di gedung KPK.
Untuk kepentingan penyidikan.
Tim juga menyegel sejumlah ruangan.
Di beberapa lokasi, di antaranya ruang kerja Wali Kota Batu.
Ruang kerja ULP.
Ruang Kepala BKAD.
Dan ruangan lainnya di Pemkot Batu.
Beberapa ruangan di kantor milik FHL.
Dari proyek belanja.

Pemkot Batu tahun anggaran
Yang dimenangkan oleh PT DP.
Dengan nilai proyek sebesar 5,26 miliar sebelum pajak.
Dengan perincian sebagai berikut.
Satu, diduga diperuntukkan.
Peruntukan pada wali kota uang tunai 200 juta.
Dari total fee 500 juta yang disepakati sebelumnya.
Mengapa yang diberikan hanya 200 juta?
Karena 300 juta sudah diberikan sebelumnya.
Untuk melunasi pembayaran mobil Alphard milik wali kota.
sedangkan yang rp seratus juta
diduga diberikan untuk pembayaran mobil alphard milik wali kota
Sedangkan yang 100 juta.
Diduga diberikan oleh FHL kepada EDS.
Sebagai fee untuk panitia pengadaan.
Karena dia kepala ULP.
Diduga sebagai penerima.
Mohon maaf, setelah melakukan pemeriksaan 1 kali 24 jam.
Dilanjutkan gelar perkara yang baru saja selesai.
KPK menyimpulkan bahwa tindak pidana korupsi.
Penerimaan hadiah atau janji oleh Wali Kota Batu.
Terkait dengan fee proyek pengadaan Pemkot Batu tahun 2000.
Dan meningkatkan status penanganan perkara ke penyidikan.
Serta menetapkan 3 orang sebagai tersangka.
Ketiga orang tersangka tersebut adalah.
ERP, Wali Kota Batu.
Yang kedua EDS, Kabag ULP Pemkot Batu.
Dan sebagai pemberi, diduga sebagai pemberi.
FHL sebagai pengusaha.
Adapun pasal yang dikenakan.
Sebagai pihak yang diduga memberi.
FHL disangkakan melanggar pasal 5 ayat 1 huruf A.
Atau pasal 5 ayat 1 huruf B.
Atau pasal 13.
undang undang nomor tiga puluh satu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Sebagai pihak yang diduga menerima.
Yakni ERP dan EDS.
Disangkakan melanggar pasal 12 huruf A atau B.
Atau pasal 11 Undang-Undang Nomor 31 1999.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20.
Tahun 2001 Juncto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Demikian kronologis dan resume singkat.
Tentang operasi tangkap tangan yang kali ini.
Dilakukan oleh KPK.
Ada pesan khusus yang ingin disampaikan oleh KPK bahwa.
Dari serentetan OTT yang dilakukan oleh KPK selama.
Beberapa kurun waktu, beberapa bulan terakhir.

kemudian dikatakan oleh teguh
Motivasi atau hal-hal mengapa.
Orang-orang itu melakukan penerimaan suap atau janji.
Kebanyakan itu memotong uang dari proyek itu.
Dari setiap anggaran pemerintah, termasuk yang sekarang.
Miliar misalnya, dimintai fee-nya sekitar 500 juta.
Jadi bisa kita membayangkan bagaimana kualitas bangunan.
Atau pengadaan barang dan jasa yang dipakai karena seharusnya.
Yaitu untuk keuntungan dari para pengusaha atau pemenang tender.
Itu pasti menjadi berkurang.
Oleh karena itu jangan dilihat sekali lagi.
Jangan dilihat jumlah uang transaksinya.
Tetapi bagaimana menyelamatkan proyek yang besar itu.
Agar sesuai dengan yang direncanakan oleh pemerintah.
Karena yang rugi nanti akhirnya juga masyarakat secara umum.
Mungkin itu pesannya. Terima kasih banyak.
Terima kasih Pak Laude.
Sebelum sesi tanya jawab, kita akan perlihatkan.
Barang bukti yang kita dapatkan.
Silakan pada teman-teman tim untuk menunjukkan barang bukti tersebut.